Sejumlah personil Satpol PP Kota Bandung dikerahkan ke sejumlah lokasi yang berpotensi menimbulkan kerumunan saat menjelang buka puasa atau ngabuburit.
Titik pertama yang dipantau yakni Jalan Dalem Kaum, sebab lokasi ini rawan terjadi pelanggaran protokol kesehatan dan pedagang kaki lima.
Selain Jalan Dalem Kaum, alun-alun yang juga tidak pernah sepi didatangi warga setiap Ramadan juga disasar Satpol PP.
Bukan hanya lapangan, tetapi juga taman-taman.
Pasalnya, selain dapat menimbulkan kerumunan, tempat ini masih ditutup untuk mencegah penyebaran virus corona.
Sebelum ditutup seperti ini, alun-alun Bandung yang satu kawasan dengan Masjid Raya Bandung ini biasa menjadi tempat leyeh-leyeh di rumput bagi warga maupun wisatawan.
Dan menjadi pusat ngabuburit atau kegiatan menunggu azan maghrib menjelang berbuka puasa pada waktu bulan Ramadan.
Pada Ramadan kali ini, Satpol PP juga menertibkan para pedagang musiman atau pedagang kaki lima yang menjajakan menu buka puasa di fasilitas umum.
Sebanyak 700 personil dikerahkan untuk memantau sejumlah titik yang berpotensi terjadinya kerumunan saat Ramadan 1442 Hijriah.
Kenapa tempat-tempat umum ya?
Tempat-tempat umum dari dulu kita dari sejak bulan Maret ini sudah kita amankan.
Sekarang tambah lagi ada kegiatan masyarakat dalam rangka pasti ini ngabuburit, buka bersama, bahkan sahur kan gitu ya.
Nah, ini juga yang harus menjadi perhatian khusus Satpol PP.
Karena momen-momen seperti itu, waktu-waktu seperti itu adalah waktu-waktu yang rawan untuk terjadinya penyebaran virus COVID-19.
Hal yang sama juga dilakukan sejumlah personil dari Polsek Bandung Wetan dan Polrestabes Bandung.
Petugas mendatangi satu persatu pedagang musiman di Taman Cibeunying untuk mengingatkan agar tidak mengganggu lalu lintas.
Termasuk warga yang ngabuburit maupun pengendara yang melintas juga diberikan edukasi bahwa penyebaran COVID-19 masih terjadi.
Tujuannya yang pertama tentu mereka harus mematuhi protokol kesehatan.
Kemudian tidak ada pelanggaran-pelanggaran seperti jalur-jalur PKL yang dilanggar oleh mereka.
Kemudian yang keduanya memberikan rasa aman kepada masyarakat.
Terutama Polsek Bandung Wetan hadir di sini untuk memberikan kenyamanan kepada masyarakat yang akan melaksanakan ngabuburit.
Meski menyadari masih ada penyebaran COVID-19, sejumlah warga yang kedapatan ngabuburit mengaku bosan berada di rumah.
Di rumah udah bosan aja, karena juga ini habis nonton tadi, habis nonton dari bioskop juga.
Lagipun nggak ada larangan yang begitu keras, tegas juga sepertinya kan. Jadi kami keluar aja gitu.
Biar anak-anak nggak bosen sih.
Jalan-jalan aja, yang penting jaga jarak gitu, tetap pakai masker.
Gitu. Berapa lama biasanya di sini?
Gak lama sih, paling sejam juga udah bosen sih, makanya jadi keliling-keliling aja lah, yang penting keluar gitu aja.
Sebelumnya, Wali Kota Bandung telah mengeluarkan surat edaran yang menyatakan kegiatan ngabuburit dan buka puasa dianjurkan dilakukan di rumah masing-masing.
Sebab kegiatan ini dikhawatirkan terjadi penyebaran COVID-19.
Zai Ul Haq, Helmi Suryanegara,
Bandung, Jawa Barat.